Akibat lu. Hah? Pokoknya kalau malam ini kagak ketemu sama
Bang Sudirin. Gue mendingan gantung diri aja. Gue gantung diri.
Di mana pohon tinggi? Kalau diaminin malaikat sembarangan kalau.
Ya. Bodoh, gua kagak peduli. Bang Oma, tolong titip Bang Oma.
Kan gue lagi ngatur rencana supaya lu bisa ketemu Bang Sudirin.
Namanya juga orang kangen.
Denger ya, Mat.
Gue kagak yakin kalau Bang Sudirin itu bisa nahan kagak begituan sama cewek kayak gitu.
Bang Sudirin emang orangnya begitu.
Cuman kalau untuk urusan cinta, dia tuh udah cinta mati sama lu, udah kepatok.
Pokoknya gue kangen sama Bang Sudirin.
Malam ini juga gue kudu ketemu sama Bang Sudirin.
Itu dia, gue bingung gimana caranya ngaturnya.
Gua kagak mau tahu.
Ini kan akibat lu.
Pokoknya kalau malam ini kagak ketemu sama Bang Sudirin.
gua mendingan gantung diri aja
Udah mikirin.
Lu mau gantung diri di mana, pohon tinggi?
Kalau diaminin malaikat, sembarangan kalau ngomong lu.
Bodoh, gue kagak peduli.
Jadi kamu memutuskan aku begitu aja?
Aku sudah mau melamar kamu.
Kita nggak bisa menikah.
Raditya masih hidup.
Itu bukan Radityo.
Kamu sebagai istrinya seharusnya tahu siapa Radityo, siapa enggak.
Dia cuma mirip aja dan memanfaatin kamu.
Dia suami aku.
Aku sudah mau nikah sama kamu. Aku mencintai kamu.
Dan kamu sudah janji mau nikah saya dan mau jadi istri saya.
Hah? Kamu lupa apa?
Aku putus asa waktu itu, enggak.
Aku nggak tahu kalau Radityo masih hidup.
Walaupun dia lupa ingatan, tapi dia kan tetap suami aku, enggak?
Tidak akan maafin kamu untuk selamanya.
Aku tetap akan cari tahu siapa dia.

Biasanya nggak ngorok begini.
Pak Radit, maaf Pak.

Tamu penting yang mau ketemu Bapak.
Penting. Itu penting.
ada tamu penting yang mau ketemu bapak di luar

Siapa? Gubernur, presiden, mana? Hah?
Itu relasi Bapak yang ingin ngajak kerjasama untuk mendirikan pabrik.

Ini tugas baru buat kalian.
Kalian harus menyelidiki tadi Tiongkok.
Cari tahu dia siapa sih sebenarnya.
Dan kalau butuh, kalian bunuh dia.
Kalian harus cari tahu siapa dia sebenarnya.
Si Radityo yang mendadak muncul di kehidupan saya dan menghancurkan semua rencanaku.
Eh, jangan siap-siap aja. Kalian ngerti nggak?
Nah, ini DP buat kalian bertiga, buat dana operasi.
Ya. Terima kasih, Bos.
Buat gua, ini gua yang pegang. Terima kasih, Bos.

Kalian boleh pergi sekarang.
Kalian boleh pergi sekarang.
Terima kasih. Kalau begitu kami berangkat.
Iya, sekarang.
Hei, hei, sana.
Selamat siang, Pak Ladityo.
Owe senang Anda sudah kembali dan bisa kerja sama lagi.
Owe Ahong yang ngajak buka pabrik tusuk gigi.
Soal bisnis kita bisa segera jalan?
Mau ngajak kerjasama ya? Minta persetujuan saya.
Bisa, hanya sedikit aja.
Maksudnya bisa, bukan wisa.
Iya. Owe ke sini mau bisnis, malah disuruh main catur. Aneh Pak Leditio sekarang. Main catur kan main orang nganggur.
Kalau Ahong sampai ngalahin saya, kita kerja sama.
Haya, masa harus begitu, Pak?
Bisnis sama main catur kagak ada bedanya.
Sama-sama mikir, sama-sama ngatur strategi.
Hanya Raja Owe nggak bisa jalan, Pak.
Jadi bisnis kita bagaimana, Pak?
Kagak jadi. Latihan dulu main catur.
Iya, Tuan. Katanya temennya Tuan, tapi kayak gembel deh Tuan deh.
Iya, kayak gembel.
gue ngasih takut tardu
Kurang ajar tuh pembantu.
Udah sana masuk aja.
Ngapain sih lu ke sini?
Ye, bego. Nih gue mau ngasih tahu kalau Siti Manis Madu kangen banget sama lu dan dia pengen ketemu sama.
Nah itu dia, Mat. Gue juga kangen banget sama dia. Aduh, gimana ya?
Gimana dong caranya dong?
Mana gue tahu. Itu pokoknya tadi dia bilang kalau lu kagak datang nih malam, dia bakal gantung diri.
Nggak mau dia mati.
ceritain gue ceritain gue gimana kok bisa mau bumbu birih sih
Pokoknya dia tadi udah hopeless banget kalau istilah bulenya tuh.
Katanya dia mau ketemu sama lu malam ini. Kalau kagak dia gantung diri.
Kok tumben panggil aku Depopi? Romantis banget.
Sini dong duduk dekat aku. Kok berdiri aja?
Pergi nonton yuk. Aku udah lama deh gak pergi nonton.
Malam ini aku udah janji mau ketemu sama teman bisnis aku.
Oh, kamu mau pergi?
Pantesan udah rapi.
Ya udah gak apa-apa.
Tapi jangan lama-lama ya.
Masalahnya istrimu yang setia menanti di rumah.
Kamu baik sekali.
Ciuman pertama semenjak suamiku pulang.
Gak bakalan aku cuci.
Met, gila lo.
Kalau sampai Bang Sudin kagak datang malam ini juga.
Gue bunuh diri nih. Gue bunuh diri.
Nih.
Jangan dah.
Aku mau ketemu Radityo palsu.
Dia lagi nggak ada.
Ketemu teman bisnisnya.
Ampun, Bang.
Kangen banget bang sama abang.
Sama abang juga.
Bang, bagus lu datang.
Tuh Siti Manis Madu udah gantung diri.
Kan gue repot nuruninnya.
Tenang, tenang, abang udah di sini.
Sayang bener sama abang ya.
Lama-lama dong ninggalin Siti ya.